Tolongin aku dong, Dim.
Pak, Aryo kejar, jangan.
Kamu mau ke mana?
Kamu tuh gak boleh ngomong gitu.
Dimas sudah bikin Dava meninggal, Pak.
Udah ngajak berenang Dava di danau itu, Pa.
Kamu tidak bersalah.
Kalau hidup dan.
Mati manusia itu di tangan Allah.
Mama Dava juga nyalahin Dimas, Pa.
Ini memang salah Dimas, Pa.
Dimas sudah bikin Dava meninggal.
Dimas gak sempet nyelamatin Dava.
Waktu Rafa tenggelam.
Kamu tidak bersalah.
Kasian banget mereka jadi berpisah.
Iya, aku juga ngebayangin.
Kalau salah satu di antara kita.
Dia takut.
Kan mama yang sedih.
Nih, Mama suapin.
Mama udah bikinin makanan kesukaan kamu.
Nah, gitu dong.
Biasanya juga makannya banyak.
Dimas, mulai besok kamu sekolah ya.
Ya, kali aja kalau kamu sekolah.
Kan teman-teman kamu bisa menghibur kamu, ya kan?
Ini aku ada kenang-kenangan buat kamu.
Kayak kamu pergi jauh aja.
Tuh.
Tolong taruh di situ aja.
Waktu itu Dava ngasih kotak kenang-kenangan.
Dimas.
Dimas. Yuk main yuk. Makasih. Dimas.
Pemirsa, danau ini yang pernah memakan korban seorang bocah berusia 12 tahun yang tenggelam.
Saat berenang bersama temannya. Dan menurut
jadikanlah pemberianku ini layaknya sahabat sejati
Keterangan dari salah satu warga yang katanya.
Pernah melihat penampakan seorang bocah lelaki itu. Bagaimana Bapak Saiman? Apa
Wajahnya pucat dan seram gitu, Mbak.
Ih, pokoknya seram lah, Mbak.
Nonton acara beginian? Dari salah satu warga yang berada di
Banyak orang yang lihat, mah.
Enggak, itu semua nggak benar.
Berita yang di TV itu bohong.
Semua orang yang sudah meninggal.
Itu nggak mungkin balik lagi ke dunia.
Semuanya itu udah di sisi Allah.
Jadi kamu gak boleh.
Percaya berita gituan.
Aku dingin nih, Dim.
Pergi kamu, Dava.
Pak, bangun Pak Dimas.
Pergi kamu, Dava.
Pergi kamu, Dava.
Pergi kamu Dava.
Kamu itu kenapa sih?
Kamu itu cuma mimpi.
Dimas beneran lihat.
Ada di jendela.
Gak ada, Dimas.
Tadi Dimas lihat.
Tidak siapa-siapa kan?
Tapi tadi ada.
Lihat sendiri kan?
Gak ada siapa-siapa di luar.
Yaudah, sekarang kamu tidur ya.
Dimas gak mau tidur sendirian.
Dimas mau tidur sama papa mama aja.
Tidur di kamar mama.
Baru juga main.
Gimana kalau kita main berdua?
Kamu udah meninggal, Dava.
Kamu tuh tadi jatuh dari sepeda.
Kamu itu kenapa?
Kok kayak orang ketakutan gitu?
Tadi Dimas lihat Dava, Pak.
Itu nggak mungkin, Dimas.
Kamu pasti lagi berhalusinasi.
Enggak, tadi Dimas lihat beneran.
Enggak, Dimas. Kamu itu pasti berhalusinasi.
Dimas takut, Ma. Dimas takut.
Udah kamu gak usah takut ya.
Mama kan ada di sini.
Jadi bener ya arwahnya Dava bener-bener gentayangan.
Bukan, Val. Itu cuma khayalnya si Dimas.
Enggak, Kal. Gue yakin kok kalau Dava beneran datengin sahabatnya.
Iya. Supaya tahu mana yang benar, tanya aja sama Dika.
Yaudah Dik, lanjutin aja ceritanya.
Habis itu Dimas dibawa ke dokter ahli jiwa sama orang tuanya.
Saya sudah memberikan obat penenang, Pak. Dimas mengalami depresi berat.
Iya dok, Dimas terus berhalusinasi.
Seolah-olah dia melihat sahabatnya yang sudah meninggal itu, dok.
Udah sayang, udah. Kamu gak usah nangis.
Mama percaya kok sama kamu.
Kamu itu anak yang jujur.
Iya kan, Pak?
Jangan nangis ya, sayang.
Mari kita keluar sebentar, Pak. Ada yang saya ingin bicarakan.